Belum lagi menteri dari partai ternyata boleh rangkap jabatan. Sementara indikator pemilihan kader partai sebagai menteri juga dipertanyakan.
Nah, malam ini kita akan langsung membahasnya dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio pada malam hari ini.
Dari yang paling kanan terlebih dahulu ada Bang Maman Abdurrahman, Wasekjen dari DPP Partai Golkar.
Kemudian ada Pak Jarod Saiful Hidayat, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Lengkap ya Pak ya.
Oke, dan ada Bang Willy Aditya, Ketua DPP Partai Nasdem.
Katanya jabatannya udah naik dari Wasekjen kemarin.
Benar ya Bang ya?
Oke, dan yang paling penting di sini akan memberi.
Kita pencerahan nantinya ada Bang Riko Marbun, Direktur Eksekutif dari Median.
Nah, saya ke Pak Jarod dulu.
Sesuai dengan urut kacang, partai yang paling banyak.
Kemarin kan Bu Mega waktu kongres minta.
Nggak mau empat, emoh emoh empat.
Dan ternyata dapatnya lebih dari 4.
Nah, kita lihat mungkin di grafis yang ada di layar bisa ditunjukkan mungkin.
PDI Perjuangan dapat berapa pos dari kader partai?
Nah, ini di belakang.
Yang berasal dari kader partai.
Murni ini ternyata ada 1, 2, 3, 4, 5.
Pak Yasona Lauli, Menkumham.
Kemudian Pak Juliari Batubara, Menteri Sosial.
Pak Pramono Anung, Sekretaris Kabinet.
Kemudian Pak Cahyokumolo, Menpan RB.
Sebagai Menteri PPA.
Nah, Pak Jarod.
Sebetulnya apa indikator mereka-mereka ini terpilih?
Untuk bisa ditempatkan di kabinetnya Pak Jokowi.
Itu adalah pembantu presiden.
Dan jabatan menteri itu adalah jabatan politik.
Termasuk presiden, wakil presiden, jabatan politik.
Pdi Perjuangan sebagai partai politik mempunyai tugas untuk merekrut anggota.
Kaderisasi sekolah partai.
Dan itu dilakukan secara terus menerus.
Kita punya sekolah partai, kita punya sekolah kader.
Kemudian partai politik adalah salah satu sumber bagi rekrutmen kepemimpinan.
Baik lokal, regional maupun nasional.
Maka kaderisasi di PD Perjuangan itu selalu ya melakukan proses rekrutmen yang baik di kader.
Kemudian juga melalui proses yang panjang.
Sebelum dia duduk di jabatan politik.
Sebagai pembantu presiden.
Dia harus juga mengikuti proses sebelumnya.
Sebelumnya adalah wakil ketua DPR.
Juga seperti itu.
Termasuk Bu Bintang.
Sehingga dengan cara seperti itu maka PDI Perjuangan mempunyai database yang lengkap.
Sehingga rekam jejaknya akan kelihatan.
Dari lima kader.
Tadi yang kader murni dari PDI Perjuangan itu memang yang sudah disodorkan oleh Ibu Mega.
Atau memang juga diminta oleh Pak Jokowi?
Artinya prosesnya seperti apa Pak kemarin?
Kalau bisa dijelaskan secara singkat.
Tentu ada proses komunikasi antara Ketua Umum Ibu Mega dengan Presiden.
Kemudian presiden minta jabatan apa.
Kita semuanya ada.
Sehingga partai mengajukan nama nama itu.
Dan yang mempunyai hak untuk memilih.
Itu hak prerogatif.
Presiden, silakan kepada presiden.
Ini ada dua nama yang menarik ya Pak ya.
Dari PDI Perjuangan tadi.
Selain lima kader utama itu ada dua, Pak.
Arifin Tasrif sebagai Menteri SDM.
Dan juga Pak ST Burhanuddin, Jaksa Agung.
Saya ingin konfirmasi.
Dua-duanya di endorse PDI Perjuangan, Pak?
Kalau itu saya tidak tahu.
Yang penting adalah kita adalah menggodok kader internal partai ya.
Pak Jaksa Agung itu katanya ada hubungan saudara dengan Pak TB Hasanuddin.
Tapi kita melihat bahwa beliau adalah pejabat karier.
Dan bukan anggota partai politik.
Jadi meskipun keduanya memiliki kedekatan ya, Pak Arifin Tasrif sebagai Menteri SDM.
Memiliki kedekatan dengan salah satu elit PDI Perjuangan.
Saya tidak perlu sebutkan mungkin ya Pak.
Jarod mungkin nanti bisa sebutkan.
Sementara Pak ST Burhanuddin diakui sebagai adik dari Pak TB Hasanuddin ya.
Anggota DPR saat ini ya.
Betul ya Pak ya?
Tapi keduanya memang tidak di endorse.
Berarti bukan ya Pak?
Jadi kita betul-betul mengendorse ya dari internal partai.
Tapi yang itu terserah dari Pak Joko Widodo.
Tetapi Jaksa Agung bagaimanapun juga adalah dari kalangan profesional.
Kalau ada kedekatan, kenapa tidak?
Kalau memang dia mempunyai rekam jejak yang bagus.
Oke, Bang Riko mungkin bisa menanggapi melihat tadi komposisi 5 kader dan 2 kader yang tadi sudah dibantah oleh Pak Jarod.
Bahwa mereka itu ternyata tidak di endorse.
Tapi kalau kita telusuri rekam jejaknya dari beberapa berita di media sosial.
Ataupun di media dan juga dari cerita-cerita para politisi.
Itu semua mereka memiliki kedekatan gitu.
Itu gimana menurut Bang Riko?
Jadi sementara begini.
Kalau kita bicara bahwa menteri itu adalah jabatan politik ya.
Memang pada akhirnya ketika presiden itu memilih jajaran pembantunya.
Itu mau tidak mau itu adalah resultan dari kalkulasi politik dia.
Jadi ini bukan hanya serta merta tentang kompetensi aja.
Saya ambil contoh begini.
Kabinet Kerja Jilid pertama.
Begitu ya, 2014 2019 itu ada apa namanya, ada seorang menteri yang berdasarkan hasil survei penilaian banyak orang.
Itu selalu menempati posisi pertama dari sisi kepuasan publik.
Itu sebutlah namanya Mbak Susi begitu ya, Ibu Susi begitu ya. Ibu Susi.
Tapi kan ternyata dia tidak dipilih lagi.
Jadi pemilihan menteri itu.
Karena dia jabatan politik.
Punya kalkulasi politik sendiri.
Nah, kalau menurut saya yang lebih penting dari ini semuanya adalah.
Kalau kita melihat pesan yang ingin diberikan oleh Pak Jokowi pada pemilihan kali ini.
Sebenarnya ada dua menurut saya.
Pertama, kabinet ini adalah kabinet rekonsiliasi.
Karena hampir selama beberapa tahun ini dinamika politik itu sangat tinggi.
Itu nanti mungkin ya setelah nanti semuanya mengungkapkan apa alasan kader-kader itu ditaruh di situ.
Untuk dari PDI Perjuangan dengan kader-kader yang kalau kita lihat catatannya Pak Yasona Lauli kemarin sempat bermasalah.
Dikritik oleh banyak orang soal revisi undang undang KPK dan rancangan RKUHP.
Apakah kemudian pantas untuk duduk di posisi yang sama itu menurut Bang Riko?
Dikritik itu boleh saja.
Tapi apakah yang dikerjakan oleh Pak Yasona itu benar atau salah secara konstitusi?
Rapornya berapa tuh?
Rapornya kira-kira berapa tadi dari menteri-menteri yang
Pak Presiden kan sudah mengatakan.
Tidak punya visi misi.
Yang punya visi misi itu presiden.
Artinya penilaian yang dimiliki oleh presiden terhadap Pak Yasona itu sebenarnya baik.
Jadi yang dilakukan oleh Pak Yasona dalam revisi Undang-Undang KPK itu disetujui oleh Presiden.
Termasuk yang RKUHP kan begitu.
Jadi makanya pantaslah beliau dipertahankan di situ kan begitu.
Kalau yang lainnya gimana? Kayak Pak
Cahyo Kumolo kalau memang dia bagus di Mendagri kenapa tidak dipertahankan?
Kenapa harus dipindah ke Menpan?
Memang saya melihat untuk.
Untuk apa namanya?
Untuk PDIP begitu ya.
Jabatan itu tidak hanya sekedar kuantitas.
Tapi juga kualitas.
Ini menurut diskusi.
Kasakusuk yang berkembang di luar ya.
Tadinya memang itu yang kita dengar itu posisi seperti Mendagri.
Posisi seperti Menhan.
Dikomunikasikan untuk diberikan kepada PDIP.
Nah, itu kan yang sempat tersebar.
Keras sekali di luar.
Tapi kan ternyata posisi itu tidak diberikan kepada kader PDIP begitu kan.
Tetapi itu ada trade off-nya menurut saya.
Trade off-nya misalnya saya ambil contoh begini.
Walau memang betul Pak Jaksa Agung itu dia karir begitu.
Tetapi memang ya seperti judul ini bahwa beliau itu dekat dengan partai.
Dekat dengan apa namanya.
Fungsionaris partai itu tidak bisa dipungkiri.
Dan kalau kita mau lihat.
Kalau mau lihat di pemilu lalu.
Ini partainya apa? Partai apa?
Partai Nasdem begitu ya.
Yang katanya memiliki kedekatan dengan Jaksa Agung.
Itu memang apa.
Dianalisa oleh banyak orang.
Itu punya variable yang penting dalam meningkatkan elektabilitas.
Pak Jarod, ini menarik sekali bahwa untuk pertama kalinya PDI Perjuangan menempatkan kadernya di Mensos.
Yang biasanya itu menjadi jatahnya Partai Golkar.
Dan kalau kita dengar juga sebetulnya ada tarik menarik kepentingan pada saat.
Kemarin negosiasi untuk kursi Mensos.
Itu kenapa akhirnya PDI Perjuangan membidik kursi Mensos, Pak?
Konstituen dari PDI Perjuangan.
Itu sebagian besar ada di desa.
Sebagian besar orang miskin.
Dan mensos ini penting bagi kita.
Karena selama ini PDI Perjuangan itu mempunyai namanya Baguna.
Badan Penanggulangan Bencana.
Yang selalu membantu ya.
Oleh sebab itu ini perlu diperkuat.
Orientasi kita itu kepada orang kecil.
Tentu saja ketika kita membantu orang kecil.
Tidak bisa ditanya.
Kemudian diberikan begini.
Partaimu apa?
Pdi Perjuangan mempunyai pengalaman di sini.
Dan kami juga mempunyai kader yang militan, yang mampu.
Yang profesional, yang cerdas, yang muda ya.
Sehingga ini lincah banget.
Dengan cara seperti itu maka ketika ada bencana.
Kita cepat sekali bisa untuk menanggulangi.
Oke, artinya Pak Juliari Batubara sebagai wakil bendahara umum itu cocok ya untuk di posisi Mensos.
Oke, kita akan membahas lebih jauh nantinya.
Bagaimana di partai-partai lainnya?
Seperti Golkar dan juga Nasdem.
Kita akan kembali membahasnya tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Tadi PDI Perjuangan kita sudah dengar apa penjelasan dari DPP PDI Perjuangan mengirim ataupun memasukkan kader-kadernya ke dalam kabinet Pak Jokowi.
Sekarang giliran dari Partai Golkar.
Kita lihat dulu mungkin di screen, di layar, kader Partai Golkar murni ada berapa ya?
Tidak ada profesional yang di endorse oleh partai.
Ini ada Pak Erlangga Hartarto, Ketua Umum sebagai Menko Perekonomian.
Pak Agus Gumiwang Kartasasmita, Menteri Perindustrian.
Dan yang terakhir adalah Pak Zainuddin Amali sebagai Menpora.
Nah, Bang Maman langsung saja, kenapa orang-orang ini layak dikirimkan Partai Golkar ke dalam kabinetnya Pak Jokowi?
Pertama, saya ingin jelaskan dari ini dulu.
Bahwa Partai Golkar itu kan sebetulnya, partai ya.
Baik PDIP, Nasdem ataupun Partai Golkar.
Sebetulnya selain.
Sebagai salah satu instrumen politik di era demokrasi ini.
Tapi juga sebagai laboratorium kaderisasi untuk pendistribusian kader-kadernya di dalam panggung politik ini.
Salah satunya adalah lembaga eksekutif.
Artinya partai harus dilihat dalam perspektif objektif terlebih dahulu.
Jadi kalau judul ini kan agak ngeri kita nih.
Menteri asal parpol bisa apa gitu loh.
Jadi seakan-akan bahwa menteri dari parpol itu nggak punya kemampuan ataupun nggak punya kapasitas apa-apa.
Saya harus luruskan itu dulu, Mbak.
Jadi partai adalah sebagai sebuah laboratorium penghasil kader.
Partai Golkar punya berbagai macam beberapa karakteristik kader yang memang mungkin menurut kita bisa kita distribusikan di lembaga eksekutif.
Ada beberapa yang kita usulkan.
Namun memang yang memang sesuai dengan kebutuhan Pak Jokowi hari ini adalah.
Kalau dari kader murni kita adalah tiga yang memang masuk.
Memang Pak Luhut juga bisa kita masukkan sebagai kategori kader Partai Golkar.
Karena sampai hari ini beliau juga masih sebagai kader Partai Golkar.
Tapi artinya Anda melihat tiga orang ini memang the right man on the right place yang pantas duduk di posisi ini?
Sebagai seorang prajurit politik ataupun sebagai kader politik ditempatkan di mana pun harus siap.
Karena hari ini kita bukan lagi bicara tentang kita, tentang diri kita, tentang seorang Amali, tentang seorang Agus Gumiwang, atau tentang seorang Erlangga Hartarto.
Tapi kita bicara tentang bangsa dan negara.
Yang terpenting bagi saya sebetulnya saya ingin sampaikan begini.
Ada satu keuntungan loh pada saat positioning menteri ini dijabat oleh kader partai.
Karena apa? Dia bisa mendapatkan dua bonus.
Proses komunikasi politik antara eksekutif dengan legislatif bisa menjadi semakin cepat.
Karena apa? Karena kita juga punya kursi di legislatif.
Terkait misalnya konsolidasi anggaran.
Konsolidasi program-program itu komunikasinya bisa lebih terbangun.
Saya tidak mengatakan bahwa yang di luar partai tidak bisa.
Namun yang penting bagi saya hari ini dalam forum ini adalah ingin meluruskan bahwa jangan terbangun sebuah stigmatisasi.
Bahwa seakan akan bahwa kader partai itu tidak memiliki kompetensi atau berpotensi untuk bermain.
Tidak menutup kemungkinan juga sebetulnya kalau kita mulai dalam perspektif negatif.
Orang orang yang dari dunia profesionalisme pun mereka juga punya potensi.
Bermain di luar ini. Artinya begini, Mbak Nana.
Mari kita mulai dengan spirit positif.
Berpikir untuk optimis ke depan bahwa komposisi yang sudah dibuat ini dengan berbagai macam ragam latar belakang tadi.
Kita harus lihatnya dalam perspektif optimis.
Jangan jangan lalu contohnya hari ini.
Saya perlu sampaikan ini sebentar lagi.
Contoh kayak kasus Nadiem hari ini.
Saya ingin mari kita semua sama-sama lihat.
Kepada setiap nama-nama yang muncul di dalam posisi masing-masing, betul-betul dia dari kapasitas dan kualitas.
Nah, itu bicara kapasitas dan kualitas.
Kalau saya perhatikan setiap ada pembentukan kabinet, Partai Golkar itu selalu mengirim ketua umumnya.
Dari zaman Pak Abu Rizal Bakri, beliau menjadi Menko Perekonomian.
Sekarang Pak Erlangga juga menjadi Menko Perekonomian sebagai ketua.
Itu Menko Kesra.
Nah, tapi artinya apakah memang ini jalan menuju ke tangga nanti di 2024?
Partai Golkar.
Ya mengirim ketua umum aja terus.
Pada akhirnya pasti ending terakhir dari sebuah proses perjalanan distribusi kader baik di legislatif maupun di eksekutif adalah kita ingin menghasilkan tingkat kepuasan publik yang tinggi.
Bagaimana menghasilkan tingkat kepuasan publik yang tinggi?
Adalah dengan menunjukkan karya ataupun prestasi.
Dengan kita mendistribusikan kader di lembaga eksekutif, akhirnya kan publik bisa melihat, oh ini kader Partai Golkar, dia punya prestasi atau tidak.
Yang tentunya nanti hasilnya akan dilihat di pemilu 2024.
Oke, berarti Anda meyakini bahwa ketua umum Anda memiliki prestasi dan.
Kita dengarkan apa tanggapan dari Pak Faisal Basri, pengamat ekonomi senior. Saya sempat mewawancarai beliau.
Ada yang keras nih sepertinya, kita dengarkan bersama.
Menteri Perindustrian, kenapa?
Airlangga Hartarto yang ayahnya juga dulu merupakan Menteri Perindustrian gitu.
Hebat, saya respect.
Bapaknya yang hebat, Pak.
Hebat, bapaknya hebat.
Saya juga hormat kepada Pak Airlangga, tapi barangkali dia tidak cocok di perindustrian karena selama era dia gagal mengangkat industri.
Di bawah pertumbuhan PDB.
Kemudian jagonya cuma make up.
Dengan make up.
Jadi tidak jelas, itu bukan konsep industri.
Jadi strategi industrialisasi yang dibutuhkan bukan make up gitu.
Dengan ini peluncuran mobil SMK?
SMK itu bukan industri mobil.
SMK itu adalah prakarya anak STM.
Bukan industri mobil.
Jadi ya keluar Keras sekali ini.
keras kali ini punya bang faisal
Ya, karena tidak ada di dunia industri otomotif seperti itu.
Dia tidak punya apa-apa.
Dia cuma punya bengkel, hanggar.
Semua diimpor dari China.
Tidak semua lah ya.
Jadi itu usaha perakitan, bukan industri mobil.
Nah, itu yang dijadi jagonya.
Kemudian ada lagi kendaraan multiguna.
Itu kan fasilitasnya pakai pabrik Astra.
Nah, itu kebetulan orang-orang dekat Pak Jokowi di situ.
Kemudian ada bus listrik lagi.
Pak Moeldoko ya kalau tidak salah.
Bang Maman, itu catatan merahnya banyak sekali dari Pak Faisal Basri atas ketua umum Anda.
begini bagi saya catatan merah hijau kuning biru itu hal yang biasa dalam era demokrasi
setiap orang punya hak untuk memberikan penilaian
Hijau, kuning, biru itu hal yang biasa.

Namun kembali lagi ukurannya tidak hanya sekedar bisa dilihat dari seorang Faisal Basri.
ukurannya contoh kalau dari kepuasan publik
ukurannya contoh kalau dari kepuasan publik
nah ah hasil survei kepuasan publik juga mengatakan bahwa cukup punya prestasi
Hasil survei kepuasan publik juga mengatakan bahwa cukup punya prestasi.

Artinya memang ada tantangan besar sebetulnya yang harus dilakukan di sektor industri kita.
Makanya kemarin pada saat Pak Erlangga ditaruh di Menko Perekonomian.
Itu sebetulnya salah satu posisi yang cukup positif dan strategis.
Karena kemarin Pak Erlangga sudah mengurusi hal yang mikro.
Sekarang harapan kita dia naik mengambil posisi untuk melakukan sinkronisasi antar kementerian.
Karena terkait urusan industri tidak hanya sekedar bisa dibebankan kepada Kementerian Perindustrian.
Karena ini terkait mengenai sinkronisasi antar instansi.
Yaitu sektor energi ESDM kita, keuangan kita, dan juga terkait mengenai aparatur negara kita.
Oke, Bang Riko bagaimana? Survei kepuasan publiknya cukup lah. Ini bagaimana?
Cukup nggak sebetulnya, pantas tidak ditaruh di Sebenarnya ada dua.
Makanya saya bilang bahwa sebenarnya memilih menteri dari partai politik itu.
Itu masalah kompetensi itu sebenarnya tidak pernah menjadi bahan pertimbangan utama.
Karena semuanya sebenarnya punya kompetensi yang standar gitu loh.
Nggak mungkin presiden memilih orang yang punya kualifikasi di bawah standar, itu nggak mungkin.
Tapi pertimbangan politik itu pasti akan selalu jadi pertimbangan utama.
Karena ada dua hal kalau kita lihat hasil survei evaluasi kinerja Jokowi jilid pertama.
Itu ada dua hal yang nilai kepuasannya di bawah 50%.
Yang pertama itu masalah hukum.
Hukum itu mungkin terkait dengan undang undang KPK dan lain sebagainya.
Yang kedua itu terkait dengan masalah ekonomi. Ekonomi, ya. Ya, ekonomi.
Jadi dua hal ini sebenarnya nilainya memang di bawah 50%.
Toh kan orang yang sama juga apa namanya, maksud saya Pak Erlangga kan juga masuk di dalam kabinet yang lama.
Begitu berkecimpung di bidang yang sama, tapi kan tetap dipertahankan oleh Pak Jokowi.
Artinya kalau hanya mempertimbangkan masalah kompetensi saja.
Itu memang apa namanya tidak akan pernah menjadi pertimbangan utama.
Nah, khusus untuk Partai Golkar menurut saya begini, memang ada pertimbangannya betul seperti yang dikatakan tadi.
Bahwa partai ini membutuhkan figur yang selalu hadir di tengah publik, tentunya jabatan publik.
Untuk bisa mendongkrak suara partai.
Jadi tujuannya dua.
Satu ada fungsi elektoral, yang kedua ada fungsi resources tentunya.
Dan yang ketiga yang paling penting menurut saya untuk konteks Golkar itu adalah pertarungan menuju Munas.
Dalam waktu dekat ini antara Pak Bambang Susatyo dengan melawan Pak Erlangga.
Begitu nih. Kalau yang satu sudah ketua MPR, yang satu lagi ya menteri lah kan begitu.
Begitulah kurang lebih.
Oke, tapi ya saya menarik sekali ya. Ini baru pertama kali loh kader Partai Golkar itu menjadi Menpora dengan tidak ada background sama sekali.
Ini gimana Anda ngelihatnya? Singkat jelas saja, Bang.
Sebenarnya apa namanya, kalau dilihat dari sisi usia ya mungkin memang nggak match ya.
Apalagi dibandingkan dengan menteri-menteri.
Tetapi kan terkadang dalam mengutak atik jabatan di dalam menteri itu kan nggak mudah.
Sementara kuotanya jelas.
Misalnya kuotanya harus tiga.
Tapi mau ditaruh di kementerian yang lain nggak mungkin.
Ya sudahlah, ditaruhlah di situ.
Toh kan sebenarnya begini.
Kalau kita ambil asumsi.
Misalkan Anda duduk di dalam sebuah angkot.
Kalau misalnya Anda tadinya duduk di belakang, yang penting Anda udah di dalam.
Itu Anda mungkin bisa digeser ke depan.
Daripada di luar nggak pernah masuk gitu.
Itu kan lebih repot gitu maksud saya.
Maksud Anda ini jabatan yang ya.
kemarin itu pak joko widodo
Pak Jokowi reshuffle 4 kali.
kalau saya tidak salah ya
Nah, jadi ini belum tentu nanti ke depan ini mulus-mulus saja.
Kalau dia sudah di dalam, kerjanya bagus.
Mungkin aja di reshuffle di tempat yang lebih strategis kan mungkin mungkin aja.
Ya mungkin aja begitu.
Nanti kan diatur atur lagi.
Setelah ini Partai Nasdem akan kita kuliti satu persatu.
Menterinya dari partai politik dari Nasdem ini bisa apa saja.
Kita akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi, kita langsung saja ke Partai Nasdem.
Ada tiga kadernya yang duduk manis di kabinet.
Yang pertama kita bisa lihat di layar di belakang sini.
Oke, ada Johnny G Plate, Menkominfo, Sekjen Partai Nasdem.
Kemudian ada Bu.
Siti Nurbaya, Menteri LHK tetap posisinya, dan Pak Syahrul Yasin Limpo, Menteri Pertanian.
Bang, kenapa tiga orang ini layak untuk duduk di kabinet?
Pak Joni Plate ini, Menkominfo ini.
Menurut Nana nggak layak gitu?
Makanya saya tanya, kira-kira gimana menurut Bang Willy?
Kadang-kadang kita ini bullying, kita lupa pada sejarah.
Kita tahu seniman besar itu nggak ada yang lulusan fakultas seni.
Kita tahu sastrawan besar itu jarang yang keluar jadi sarjana sastra.
Atau kita tahu.
Kiai besar itu nggak lulusan IAIN atau UIN gitu.
Sejarah membuktikan demokrasi itu memberikan privilege kepada partai politik.
Dan politik adalah negosiasi akumulasi dari kepentingan.
Artinya partai memiliki saham dalam proses kandidasi.
Itu keniscayaan, tidak boleh.
Sahamnya ditempatkan di menteri-menteri ini.
Dengan memilih posisi-posisinya Menkominfo, Menteri LHK, Menteri Pertanian yang cukup basah.
Biar Nana tahu dulu epistemologinya.
Biar kemudian tidak asal bullying gitu.
Gak asal kemudian, wah ini bisa apa, ini duduk manis gitu ya.
Ini kan suatu pendapat pendapat yang kemudian menyesatkan publik ya.
Nah, hal seperti ini kalau harus kita lihat ya ini portofolio yang diberikan oleh presiden.
Yang dipercayakan kepada Partai Nasdem.
Nah, apa itu? Karena kita lihat selama ini Syahrul Yassin Limpo apa yang dia lakukan luar biasa.
Tujuh orang ini penghargaan ketua umum kepada beliau karena dalam pemilu kemarin.
Tujuh orang keluarganya maju untuk berkompetisi dalam pileg, satu pun tidak duduk.
Anak beliau pindah dari PAN, incumbent DPR RI, maju dari dapil yang sama tidak duduk.
Ini sekaligus mengkoreksi apa yang dikatakan Riko ini.
Apa yang dikatakannya maksudnya kalau Nasdem itu naik karena punya jaksa agung gitu.
Itu suatu penyesatan yang luar biasa.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, Johnny Plate bisa apa?
Johnny Plate orang yang paling dendi lah, bintang dari politik kita hari ini.
Punya speech yang bagus segala macam.
Ini melihatkan bahwasannya kapasitas beliau, sekjen partai punya record yang luar biasa, dia manajemen.
Tapi nggak ada backgroundnya beliau ini adalah pengusaha penerbangan.
Duduk di Komisi 11, Komisi Keuangan, tidak ada kaitannya kecuali pernah duduk di Komisi.
pak jokowi juga ada
Pak Jokowi juga nggak pernah punya background presiden.
Tukang kayu sama seperti saya, Fakultas Kehutanan.
Tapi bisa jadi presiden.
Itu yang harus dicatat.
Ini proses yang diberikan privilege kepada partai.
Kecuali dia hadir, kita gugat itu dari profesional yang kemudian dia tidak pas, itu sah-sah saja.
Nah, itu keputusan partai yang kemudian memberikan apresiasi, partai memiliki indikator-indikator tertentu.
Tadi sudah dijelaskan.
Indikatornya apa kalau dari Nasdem?
Apakah mereka sudah bekerja keras untuk partai?
itu salah satu indikatornya pak
Untuk partai, yang kedua untuk presiden di pilpres pasang badan semua.
Itu hal-hal yang kemudian dalam sebuah proses politik hal seperti itu niscaya.
Kalau Bu Siti Nurbaya ini catatannya banyak loh.
Boleh, nggak apa-apa.
Dan kemarin kan sempat sebetulnya keluar masuk namanya dengan Pak Victor Laiskodat gitu.
Kenapa akhirnya beliau ini tetap didorong oleh Nasdem gitu?
Padahal banyak kasus kebakaran hutan yang belum selesai gitu.
Catatannya banyak gitu, Bang.
Garis tangan mungkin.
Apa yang gini, kakak Victor Laiskodat memang pernah diminta sama Pak Jokowi.
Pak Jokowi bahkan sampai datang ke Kupang untuk mengajak beliau tentang komodo segala macam.
Tapi kan situasi lainnya.
Maksudnya masyarakat NTT, bahkan pastor-pastor dari NTT sampai datang ke istana untuk meminta Victor Laiskodat tetap menjadi pemimpin di NTT.
Ini suatu hal yang kemudian.
Yang kedua, Bu Siti sebenarnya kalau kita lihat ini kan harus ini ya.
5 tahun itu kita lihat sebagai sebuah rentan waktu yang dia terjadi di ujung, di depan dan di ujung.
Tapi yang di rentan waktu antara 1 sampai 5 itu justru proses progresnya cukup banyak.
Oke, kalau Bang Riko.
Saya sampai batuk ini tau nggak Bang menanggapi Bang Willy.
Kalau menurut Bang Riko gimana?
jadi saya kalau melihat
Kalau melihat ya.
Nasdem ini dia apa namanya sebenarnya termasuk partai yang tarik menariknya itu sangat kuat ya.
Mungkin bisa kita katakan ini partai bahasa saya Pak.
Partai koalisi seperempat oposisi.
Seperempat aja, nggak nyampe setengah.
Jadi kalau kita bisa lihat ya, dari awal bahkan sebelum Pak Jokowi ditetapkan sebagai pemenang aja.
Ini partai beliau sudah langsung mendukung Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Belum lagi apa namanya komunikasi.
Ini kan komunikasi yang terbaca di publik aja.
Komunikasi yang bisa kita baca di publik itu ada dua.
Satu, Pak Surya Paloh itu mengatakan berkali-kali bahwa apa namanya, saya ini dalam penentuan kabinet ini juga nggak tahu.
nggak bisa dibicarakan
Tidak diajak bicara.
Tidak tahu informasinya.
Bahkan sudah mengatakan siap untuk menjadi oposisi.
Belum lagi memang dan ini sebenarnya kan perbincangan ini bisa kita lihat di mana saja.
Jadi saya bukan asal jeplak begitu ya.
Bukan asal bicara.
Hampir semuanya itu kalau bisa.
Jaksa Agung untuk 2019-2024 ini itu tidak ada aroma-aroma partainya begitu ya.
Jadi ya saya pikir memang di antara partai-partai koalisi ini posisi Nasdem wajar saja mendapat sorotan.
Karena memang kenaikannya luar biasa.
Karena faktor jaksa agungnya adalah kader Partai Nasdem gitu?
Ya, itu kan perbincangan banyak orang begitu ya. Tapi ada
Itu kan perbincangan banyak orang.
Kalau Anda punya data, Bung Riko, starting line up Nasdem itu, Anda bisa tanya sama teman-teman kolega Anda, lembaga survei mana pun.
Prosesnya itu bukan survei elektabilitas di atas.
Tapi strategi penyusunannya itu seperti strategi menyusun batu bata.
Anda lihat di Dapil Sarundasi Limpo itu ada Sahrul yang nggak kepilih, ada Akbar Faisal, ada 3 istri bupati.
Nah, itu luar biasa prosesnya.
Nggak ada faktor jaksa agung di sana.
Yang kedua, apa yang dibilang oleh Riko ini, bahwasanya Nasdem ini seperempat oposisi.
Yang pertama mendukung Jokowi, mendeklarasikan Jokowi menjadi presiden itu Nasdem.
Makanya saya bilang cuma Artinya apa?
Proses krisis kritisnya itu tidak hilang.
Artinya Pak Surya berulang kali mengatakan tamparan seorang sahabat itu lebih mulia ketimbang ciuman seorang pengkhianat.
Artinya kita harus kemudian berteman itu.
Kalau tidak kita mengingatkan seorang teman, siapa yang akan mengingatkan?
Nah, proses sama Pak Jokowi itu bukan lagi proses yang artifisial.
Ini orang dalam gitu.
Oke, tapi ini kan sekarang posisi jaksa agungnya dikabarkan dekat dengan PDI Perjuangan.
Walaupun sudah dibantah oleh Pak Jarod.
Apakah kemudian efeknya akan sama seperti yang dibicarakan tadi menurut Bang Riko atau berbeda karena bukan kader gitu?
Kalau menurut saya sih nanti ini situasinya berbeda lagi dengan 2024. Kenapa begitu?
Karena 2024 itu pemilihan kepala daerahnya itu tidak lagi.
dua ribu dua puluh dua itu kan ditunjuk plt kalau saya tidak salah ya
Kalau itu masih berlangsung.
Jadi untuk yang sudah selesai masa jabatannya itu sebagian besar PLT.
Dan PLT itu nanti posisinya ada di.
Jadi apa yang kita berbincangkan ini sebenarnya bukan hanya saya memperbincangkan.
Perbincangan ini kan bisa kita lihat secara luas.
Jadi itu bukan hanya posisi Jaksa Agung saja.
Tetapi juga posisi Depdagri.
Tapi kan sayangnya PDIP nggak dapat.
Nggak dapat, itu masalahnya.
Saya ingin tambahkan, dengan sistem sekarang ini sebetulnya tidak ada jaminan juga kepada partai yang hari ini ada kadernya di pemerintahan.
Dia tidak bisa bertindak secara kritis loh.
Jadi hari ini kayak PDIP, Nasdem dengan Golkar.
Kalau mau dibilang bahwa dengan kadernya ada di eksekutif bahwa di akhir melempem.
Karena memang hukum kita memang mengajarkan dan mewajibkan kepada kita.
Contoh kami kami ini di DPR.
Kita digaji adalah untuk kritis.
Cuman yang bedanya mungkin.
ini yang membuat saya pikir
Kita bedanya mungkin satu hal.
Bukan kritis yang nyinyir.
Nah, yang jadi masalah ini kan banyaknya orang kritis-kritis tapi nyinyir.
Mendiskreditkan nama baik figur seorang pemimpin.
Akhirnya membangun sebuah narasi narasi yang kontraproduktif.
Ya maksud kita kalau memang mau kritik, yuk kita berdebat.
Berarti artinya menteri-menteri yang nanti duduk di kabinet Pak Jokowi.
Meskipun dari partai koalisi akan tetap kritis gitu.
Menteri? Iya, Maksudnya yang pasti namanya menteri dalam ya nggak mungkin dong.
Artinya positioning partai kita.
Selama itu memang baik untuk masyarakat, proses check and balance itu harus ada.
Tetap harus jalan.
Jadi saya pikir nggak ada yang perlu dikhawatirkan.
Memang yang jadi saya pikir Kayak PKI.
PKS, apakah ada jaminan hari ini PKS memutuskan bahwa dia oposisi?
Bahwa nanti ke depan dia ada satu hal yang dia tidak mendukung pemerintah.
Pasti akan ada.
Kalau saya lihat sudah tidak ada lagi partai oposisi sekarang.
Karena itu dia, sistemnya itu tidak Gimana Pak Jarod? Tidak ada lagi oposisi.
Jadi begini loh.
Kita itu kan sering disesatkan dengan istilah oposisi.
Kita itu yang ada adalah di dalam pemerintahan.
Atau di luar pemerintahan.
Nah, kebetulan kita ada di dalam pemerintahan ya.
Meskipun di dalam pemerintahan, kader kader kita di DPR itu pasti kritis.
Kepada siapa pun menterinya itu.
Siapa pun itu ya, pasti kritis.
Oleh karena itu ya dibutuhkan ya satu seni di dalam berkomunikasi.
Dan kalau itu jabatan politis itu berasal dari partai politik.
Ini sangat menguntungkan Pak Jokowi.
Karena mereka bisa berkomunikasi dengan baik.
Yang justru kami ya dengan topik seperti ini ya.
Justru kami perlu ya menguji, diuji.
Yang di luar partai ini perlu diuji.
Saya tahu misalkan Mas Erick Thohir bagus.
Tapi ketika dia berhadapan dengan DPR, ini bisa kewalahan ini.
Tidak hanya kompetensi, tapi juga manajerial, leadership, komunikasi.
Itu yang kemudian tidak dimiliki oleh faktor faktor yang lain.
Nah, partai apa yang dibilang oleh Mas Jarod dan Bung Maman tadi.
Dia terlatih dalam medan yang seperti itu.
Jadi faktor itu yang kemudian ketika dia ditunjuk menjadi menteri.
Dia benar benar kemudian bisa menguasai itu.
Kalau kita lihat Syahrul Yassin Limpo, dia berhasil ketika mulai dari jadi bupati, gubernur.
Untuk kemudian membangun swasembada.
Artinya dia bukan seorang petani.
Dia bukan seorang sarjana petani juga.
Tapi leadership dia, manajerial dia, bahkan dia memiliki best practice.
Itu yang kemudian menjadi preferensi.
Oke, kita teruskan, kita jeda dulu.
Setelah ini kita akan kembali sesaat lagi di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Dan saya akan tanya nih ke Pak Jarod yang sudah punya pengalaman di legislatif dan juga di eksekutif.
Kelebihannya politisi kalau di dua tempat itu, terutama di eksekutif itu seperti apa sih Pak sebetulnya?
Jadi begini, kalau di eksekutif itu dalam memimpin birokrasi itu jauh lebih mudah.
Indikatornya jelas dan kita mempunyai kekuasaan penuh untuk bisa mengontrol anak buah.
Ketika dia bekerja tidak baik, kita tinggal geser.
Tingkat kepatuhannya tinggi. Ya.
Kemudian kalau di partai politik itu lebih mudah.
Makanya, ya, maaf, lebih susah.
Kalau di partai politik lebih susah. Kenapa?
Karena yang kita pimpin itu kebanyakan volunteer toh.
Kebanyakan ikatan ideologis dan kita nggak gaji dia, kan gitu kan ya.
Lebih sulit menjadi pemimpin partai politik.
Bahkan kalau menurut saya, maaf ya.
Lebih mudah menjadi presiden daripada menjadi ketua umum partai.
Saya pernah di birokrasi, saya juga pernah di legislatif.
Saya juga di partai politik sebagai ketua DPP ya.
Apalagi kalau ikatannya ideologisnya itu lemah.
Syukur alhamdulillah di PDI Perjuangan ikatan ideologisnya kuat.
Ikatan emosionalnya kuat.
Sehingga kita bisa mudah melaksanakan demokrasi terpimpin.
Saya pengen menunjukkan satu pernyataan dari Presiden Jokowi.
Yang bisa Anda baca di layar.
Ini menarik sekali bahwa Jokowi mengizinkan menterinya rangkap jabatan di struktur partai.
Saya mulai satu-satu.
Karena kita waktunya juga sudah pendek.
Berarti dengan masih boleh rangkap jabatan.
Ketiga menteri Anda akan tetap rangkap jabatan di partai.
Dan bisa fokus menurut Anda?
Itu cuma akan terjadi pada sekjen.
Karena kita 8.
Sampai tanggal 11 November akan kongres.
Kalau ada pertimbangan lain.
Tapi sejauh ini mungkin akan tetap jalan.
Sekjen lebih banyak.
Ini memang hal yang baru bagi kita.
Pada masa sebelumnya memang tiga-tiganya berhenti.
Habis itu Pak Enggar dan Bu Siti.
Langsung tidak lagi menjabat.
Saya pikir ini tidak hanya terjadi pada Nasdem.
Karena ada tiga ketua umum di sana.
Ada Gerindra, ada P3, ada Golkar.
Ini maka kemudian jadi Nasdem ini bersolider aja lah.
Sama teman, sama.
Berarti tetap, berarti posisinya Bang Plate akan tetap menjadi sekjen.
Apa tergantung nanti?
Di Kongres ya?
Akan tetap ya.
Kalau dari Pak Jarod ini posisinya agak berat berat nih Pak.
Pak Juliari Batubara ini wabendum.
Wakil Bendahara Umum.
Nah, kemudian Pak Yasona Lauli setahu saya ketua DPP bidang hukum.
Dan HAM di DPP.
Mundur semua atau tetap aja karena bisa fokus atau gimana?
Begini, kalau di PD Perjuangan itu rapatnya terprogram.
Kita rapat setiap hari Selasa dan Rabu.
Dan di PDI Perjuangan itu kepengurusannya sangat ramping.
Sehingga kalau rapat itu gampang.
Sepanjang yang bersangkutan itu bisa membagi waktu ya.
Dia akan ikut rapat.
Tetapi kalau memang ada tugas-tugas yang mendesak, begitu ya.
Yang dibutuhkan oleh partai dia wajib datang.
Karena dia petugas partai.

Yang ditempatkan bisa balance ya.
Artinya posisi beliau tetap.
Dan ingat, ketika Ibu Megawati sudah memilih orang, menunjuk orang.
Itu tidak pernah diganti di tengah jalan.
Karena proses seleksinya itu betul-betul sangat ketat.
Ketika menentukan orang itu tetap dipertahankan. Ya.
Kalaupun ada kelemahan dan sebagainya itu langsung Tidak akan.
tidak akan ada konflik kepentingan pak
Mungkin ini kan pos-posnya agak berat-berat, Pak.
Konflik kepentingan di mana?
Kalau PDI Perjuangan, apa yang dikerjakan oleh ketiga menteri ini?
Itu sesuai dengan visi misi kami.
Ingat, semuanya adalah visi sesuai dengan visi presiden.
Visinya adalah mewujudkan Indonesia maju.
Yang berdaulat, mandiri, dan berkepribadian berlandaskan gotong royong.
Dan inilah yang diperjuangkan oleh PDI Perjuangan.
Sehingga kader-kader kita ketika terpakai di situ wajib kamu untuk mewujudkan visi misi ini.
Oke, kalau Bang Maman sendiri gimana?
Ini ketua umumnya duduk di situ mengemban jabatan yang sangat strategis.
Beban ekonomi kita ini akan harus bisa diselesaikan oleh ketua umum Anda.
Sementara juga ketua umum Anda ketua umum partai terbesar.
Nomor dua di Indonesia ini gimana?
Saya ingin sampaikan ada dua nih, Mbak.
Sebelum tadi saya sedikit menjawab, menjelaskan terkait apakah ketua umum itu oke atau tidak gitu ya tadi pertanyaan.
Sekarang ini kan Menko Perekonomian selama ini kan dipegang oleh orang yang bermazhab ekonom.
Hampir selama ini.
Ini baru hari ini Menko Perekonomian dipegang oleh seorang teknokrat.
Karakteristik seorang Airlangga Hartarto itu beliau teknokrat. Nah,
Artinya tantangan yang akan dihadapi oleh beliau adalah.
Menghadapi para kelompok-kelompok yang mungkin masih belum bisa menerima perubahan yang awalnya dipegang oleh ekonom.
Sekarang dipegang oleh teknokrat.
Maka tadi saya bisa memahami bahwa ada sentilan-sentilan dari seorang Faisal Basri.
Dan mungkin dari beberapa kelompok-kelompok ekonom lainnya.
Nah, karena apa spiritnya seorang Jokowi dia ingin melakukan sebuah terobosan.
Kita lihat ada Nadiem Makarim menempatkan posisi Mendikbud.
Ada seorang Fahrul Rozi yang tidak lazim.
Menteri Agama dalam pasca era reformasi ini dipegang oleh TNI.
Dan ada beberapa lagi yang lainnya gitu. Nah.
Tapi poinnya begini.
Sebetulnya dulu saya pernah memberikan sebuah kritikan.
Kepada Pak Jokowi.
Salah kebijakan dulu mengatakan bahwa ketua umum partai.
Ataupun orang-orang yang di.
Nggak bisa menjabat ya, pas periode pertama kan nggak boleh tidak boleh.
Tidak boleh rangkap jabatan.
Menurut saya salah. Kenapa?
Karena dengan jabatan menteri memegang posisi partai.
Fungsi konsolidasi dan komunikasi politik.
Antara eksekutif, partai dan legislatif menjadi cepat.
Prosesnya menjadi lebih menjadi efektif dan efisien.
Kalau kita semua hari ini sepakat mau melihatnya dalam perspektif positif.
Nah, yang jadi masalah ini kan tadi digeser.
Jadi kesan-kesan simbolisasi partai.
Seakan akan identik dengan sesuatu yang negatif.
Kan dibangun hari ini.
Nah, poinnya tadi contoh saya ingin masuk tadi saya belum selesai.
Orang membangun sebuah simbolisasi agama.
Seakan-akan Nadiem Makarim itu bukan Islam.
Bagi saya hari ini yang harus kita sepakati bersama buat bangsa dan negara ini.
Setiap orang harus kita lihat apakah dia punya kualitas, kapasitas, dan memiliki track record mampu atau tidak dia untuk bekerja.
Jangan lagi terjebak pada simbolisasi simbolisasi itu.
Kasian, kasian bangsa ini. Itu.
Sebetulnya dengan komposisi yang banyak juga dan.
banyak juga dan enam belas dari partai politik akan seperti apa
Apakah gerak pemerintah akan lebih cepat atau malah lebih lamban?
Dan yang kedua, mereka-mereka ini yang duduk, kader-kader partai ini.
Mereka akan lebih patuh kepada presiden atau membawa kepentingan dari partainya itu?
Jadi sebenarnya begini.
Yang membolehkan bahwa menteri itu rangkap jabatan.
Itu justru adalah strategi yang paling utama.
Bagi kabinet ini untuk take off.
Karena sebenarnya power sharing ini itu adalah strategi untuk memastikan tidak adanya lagi dinamika politik yang terlalu berlebihan.
Sehingga dibutuhkan power sharing.
Power sharing itu ada dua.
Satu di legislatif, satu di eksekutif.
Legislatif sudah diselesaikan dengan Undang-Undang MD 3.
Makanya saya katakan tadi, sudah tidak ada lagi oposisi di republik ini.
Karena begitu presiden menyetujui tanda tangan, semua dapat jabatan wakil ketua MPR.
Termasuk PAN, Demokrat, PKS.
Semuanya sudah tidak ada lagi itu bagi-bagi kuasanya.
Hanya saja kalau kita mau bicara legislatif itu adalah ruang tamu.
Ruang keluarganya ini kabinet lah.
Yang masuk lebih dalam lagi. Nah.
Inilah sekarang termasuk di dalamnya ada Gerindra.
Jadi logika pertama Pak Jokowi ketika dia mengatakan bahwa saya ingin pembangunan tercapai dengan target A, B, C, D.
Yang dia maksud dengan itu adalah dia ingin menghilangkan seluruh potensi variabel yang memungkinkan adanya dinamika politik berlebihan.
Cara utamanya bagaimana?
akhirnya bisa lebih cepat gitu
Semua ditarik ke dalam.
Nah, itu kan begitu.
Cuman yang perlu dipertimbangkan sekarang adalah ketika semuanya ditarik ke dalam.
Pertanyaannya, apakah dinamika internal di dalam kabinet sendiri itu akan semakin baik atau tidak?
Jangan-jangan nanti bukan apa-apa.
Nanti biasanya 2 atau 3 tahun sebelum 2024, apalagi Pak Jokowi sudah tidak maju lagi.
Biasanya partai politik akan racing, akan balapan.
Nanti kasihan Pak Presiden kalau sudah 2-3 tahun sebelumnya.
Lebih patuh kepada presiden atau malah membawa kepentingan partainya masing-masing?
Ya jelas kalau ketum di dalam dia pasti harus patuh kepada presiden.
Kalau dia nggak patuh pada presiden, ya dipecat nanti.
Kalau yang kader-kader non ketua umum seperti kader-kader partai lainnya?
Pokoknya kalau dia, kan kita sudah melihat dari reshuffle reshuffle sebelumnya.
Kalau Anda misalnya tidak taat kepada presiden, ya tentu Anda bisa diganti, bisa digantikan dengan orang lain.
Memang itu kekuatannya presiden di situ.
Oke, terima kasih sekali Bapak-bapak.
Atas waktunya malam ini di studio CNN Indonesia. Kita akan lihat bagaimana sepak terjang dari menteri-menteri.
Bukan hanya yang dari partai tapi dan dari profesional juga selama 5 tahun ke depan.
Dan demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kebebasan ini.